Cincinnya mana? Cincinnya mana? Ayo, ayo. Pakai kan, pakai. Kamu? Kamu? Kamu ngapain di sini, anak kampung? Emang dasar ya orang kota kampungan, kamu ngapain di sini? Oh, aku tahu kamu di sini pasti mau ngancurin pesta aku kan, ya kan? Yang ada pesta ini jadi
Kita harus ke rumah sakit. Iya.
Kamu sudah sadar.
Ibu khawatir sekali.
Syukur kamu baik-baik aja, nak.
Aida nggak apa-apa kok, Bu.
Ibu betul-betul takut.
Aida udah sehat kok, Bu.
Aida udah kuat.
Bagaimana keadaan kamu?
Aida udah nggak apa-apa kok, Ma.
Bener kan, Bu?
Syukurlah kalau begitu.
Kita lanjutkan saja pertunangan.
Yang tertunda tadi.
Aku nggak sudi, Om.
Aku nggak sudi.
Bertunangan dengan
Kampung itu.
Dengar ya, emang kamu.
Kamu pikir aku mau apa tunangan?
Aida nggak mau tunangan sama pacarnya sahabatnya Aida.
Udah, Oma ya.
Udah cukup ya?
Aku udah gak tahan lagi.
pokoknya pertunangan ini harus berjalan
Berarti semua sudah tidak ada yang peduli sama Oma.
Kalau begitu lebih baik Oma mati saja.
Oma, jangan, Oma.
Oma, jangan, Oma.
Oma jangan kayak gini dong. Aduh, Kak.
Oma jangan kayak gini.
Sabar, sabar, sabar.
Tolong kamu turutin permintaan Oma.
Apa kamu tega?
Indira, aku kan nggak bisa. Za, kalau kamu sayang sama aku, kamu turutin permintaan aku. Za, aku mohon, Za. Begitu, Indira. Itu.
Kamu tahu cincin yang di tangan kamu itu gak ada artinya buat aku.
Gue setuju sama lo. Mendingan lo nggak usah ketemuan dulu sama dia. Daripada nanti dia
toh cuma bangga sama kamu indira
Dia tadi nangis-nangis gara-gara kamu. Indira mana? Aku harus bicara dengan dia. Aduh, sayang banget, Za. Dia udah tidur tuh. Tolong bangunin dia, Fa. Aku
Benar-benar harus bicara sama dia. Za, bukannya aku
Nggak mau nolongin kamu. Kamu kasih dia waktu dong, Za. Kalau begitu, ini ada cincin, tolong sampaikan.
Ke Indira ya. Dan tolong bilang ke dia kalau cincin ini adalah janji dari aku. Janji bahwa aku akan
Selalu setia menunggu dia. Ya, nanti aku akan kasih cincin ini ke dia. Makasih ya.
Kita ini kembar, Ra. Wajah kita sama persis. Tapi kenapa yang
Mencintai Riza adalah kamu dan bukan aku. Maaf, Ra, tapi aku
Benar-benar gak bisa serahin
Cincin ini ke kamu. Aku nggak rela.